Formula E 2022 seri ke-9 di Jakarta International E-Prix Circuit digelar pada Sabtu 4 Juni 2022.
Para pembalap yang tengah bersiap di pitbox sirkuit mengaku sejumlah persiapan telah dilakukan untuk mengikuti jalannya balapan.
Sejumlah pembalap sudah terlihat di pit box masing-masing tim yang tengah mempersiapkan diri jelang balapan Formula E pada Sabtu 4 Juni 2022.
Salah satu pembalap dari tim Mahindra Formula E, Alexander Sims, mengaku sudah menyiapkan diri untuk kejuaraan Formula E seri Jakarta E-Prix.
Pembalap asal Inggris ini mengatakan salah satu hal yang paling menantang bagi dirinya adalah dan beberapa pembalap lainnya di seri ke-9 ini adalah.
Mengantisipasi panasnya udara Jakarta yang dapat mempengaruhi fisik dan juga baterai listrik.
pembalap ini juga cukup panas itu hal yang paling menantang bagi kita manusia

Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang akan mengguyur wilayah Jakarta.

Pada pagi harinya diprediksi cerah.
Berawan. BMKG mengimbau potensi terjadinya hujan ini.
Memang menjadi perhatian untuk penyelenggara dan para peserta Formula E.
Cuaca esok hari untuk wilayah Ancol ya, ketika ada ajang Formula E, memang pagi hingga siang itu cuaca cerah, berawan.
Kemudian sore mulai sekitar jam 3 ya, itu ada potensi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang.
BMKG mendukung pelaksanaan Formula E.
Bentuk dukungan BMKG antara lain dengan memberikan layanan informasi cuaca khusus untuk Formula E.